Mabes Polri menetapkan Pilkada DKI Jakarta sebagai kategori rawan 1.
Guna mengamankan pemilihan Gubernur DKI Jakarta, Mabes Polri mengerahkan 28.000 personel.
Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Pol Boy Rafli Amar menjelaskan.
Selain mengerahkan 28.000 personel, pihak kepolisian juga mendapat bantuan dari TNI dan Satuan Linmas.
Untuk mengamankan Pilkada DKI Jakarta.
Boy mengimbau pada warga Jakarta untuk menjadi pemilih yang baik.
Dan tidak mempengaruhi warga lainnya yang berpotensi menimbulkan keresahan di masyarakat.
Boy juga meminta warga untuk tidak melakukan tugas pengawasan di TPS-TPS.
Karena sudah ada petugas resmi KPPS yang melaksanakan fungsi pengawasan.
Boy menyatakan pengawasan yang bisa dilakukan warga adalah sebatas mengamati dan mencermati.
Bukan mengambil alih peran petugas KPPS.
Dalam kategori kebanyakan adalah istilahnya rawan 1, rawan 2 ya.
Umumnya seperti itu.
Kalau Jakarta ini.
Ada perbantuan TNI juga tentunya.
Ada perbantuan Linmas sudah pasti. Jadi.
Kalau hanya khusus Jakarta di kisar angka 28.
Yang dipersiapkan untuk membantu kelancaran pengamanan dari pilkada di DKI.